Proses evakuasi juga dilakukan di Mall Tatura yang merupakan mal terbesar di Kota Palu.
Mengalami kerusakan parah, diduga masih ada puluhan korban di bawah puing bangunan Mall Tatura.
Koresponden Albi Pratama Jumat pagi memantau proses evakuasi di gedung Mall Tatura.
Pasca bencana gempa bumi dan juga tsunami yang melanda Kota Palu dan juga beberapa wilayah lainnya yang ada di Sulawesi Tengah.
Proses pencarian dan juga evakuasi ini memang masih menjadi prioritas untuk dilakukannya tanggap darurat.
Di belakang saya ini bisa dilihat ini adalah proses evakuasi sejumlah kendaraan roda 4 yang memang pada saat gempa bumi terjadi.
Tertimpa reruntuhan dari bangunan Mall Tatura yang berada di Jalan Emi Saelan, Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Dan ini proses evakuasi yang dilakukan memang saat ini adalah melakukan pembersihan terlebih dahulu dari halaman yang ada di Mall Tatura ini sendiri.
Dan kalau misalnya bisa saya gambarkan bagaimana situasinya saat ini, sejumlah alat berat sudah ada untuk melakukan aktivitas pengerukan dan juga pembersihan areal gedung ini sendiri.
Dan kalau misalnya saya bisa tunjukkan kembali bagaimana kerusakan besar yang dialami oleh bangunan 5 lantai ini.
Di bagian atas sana sudah tidak ada lagi fondasi-fondasi yang bisa dikatakan kuat, beberapa di antaranya sudah rapuh.
Bahkan lantai 3 pun ambrol sampai menimpa atap lantai 2.
Pihak dari tim SAR gabungan TNI, Polri, Basarnas, pihak swasta dan juga masyarakat menyatakan bahwa kemungkinan ada sekitar puluhan ataupun bahkan ratusan korban yang diduga masih terjebak di bagian dalam.
Saat ini kerusakan memang bisa terlihat sangat parah sekali, bahkan pihak tim SAR gabungan pun harus berhati-hati saat melakukan proses evakuasi karena struktur bangunan ini diperkirakan sudah sangat rapuh sekali.
Untuk proses evakuasi sendiri ini dimulai sejak pagi hari sampai dengan sore hari dan fokusnya adalah melakukan pencarian sejumlah korban yang diduga masih ada di dalam sana.
Albi Pratama, Palu, Sulawesi Tengah.